Ragam makanan khas Tiongkok yang akrab di lidah masyarakat Indonesia.
Salah satunya adalah hotpot.
Hidangan berkuah panas dalam wadah dengan variasi isian makanan.
Berbeda dengan hidangan khas Asia lainnya,
Restoran hotpot di kawasan perbelanjaan Puri Indah Kembangan Jakarta Barat ini.
Punya ciri khas, yaitu bumbu mala.
Hidangan berkuah ini bernama malatang.
Makanan ini diberi tambahan isian seperti ikan, udang, cumi-cumi.
Olahan kepiting, kerang, atau otak-otak.
Menu ini juga bisa diisi berbagai jenis sayuran hijau.
Aneka jamur, mie, hingga lembaran daging sapi dan ayam.
Isian makanan dimasukkan ke dalam panci.
Kemudian ditimbang untuk mengetahui jumlah berat makanan yang akan dibayar.
Harganya 30.000 untuk setiap 100 gram bahan yang dipilih.
Di dapur, bahan makanan dimasak dan dimasukkan ke dalam rempah kuah mala.
Yang mengandung 24 rempah herbal Tiongkok.
Tingkat kepedasan malatang juga ada pilihannya.
Dari yang ringan hingga sangat pedas.
Ada sekitar 5 jenis sampai 6 jenis.
Malah ada yang hijau, merah, hitam, putih, coklat.
Jadi itu beragam.
Terus kemudian ditambahkan dengan bumbu-bumbu lain.
Dan tentunya bumbu ini menjadi resep unggulannya si chef di sana.
Di mana itu yang diolah masih di Sichuan.
Jadi bumbu itu langsung dikirim ke Indonesia.
Jadi seperti itu.
Kuahnya juga bisa dinikmati hingga habis.
Dan di depan saya ini ada menu hotpot dengan kuah.
Malatang. Rasanya kita cobain sekarang ya.
Agak sedikit pedas.
Karena tingkat kepedesannya itu bisa dipilih oleh masing-masing konsumen.
Saya pilih yang medium.
Rasanya seger, enak banget.
Selain malatang, ada juga olahan menu kering.
Malaban, dan kolagen bone broth.
Menurut pakar kuliner.
Rasa mala kerap diperoleh dari lada Sichuan.
Dengan ciri rasa kebas di lidah.
Rempah mirip andaliman ini digunakan dalam bentuk kering.
Sejenis Sichuan pepper itu ada di Indonesia.
Yaitu andaliman.
Hanya bedanya andaliman itu dipakainya dalam keadaan segar.
Sedangkan kalau Sichuan pepper itu.
Dia sampai pecah.
Banyak kuliner Indonesia yang memiliki rasa pedas cabai.
Bumbu mala bisa menjadi alternatif untuk menikmati sensasi pedas yang berbeda.
Indrayani Laksmi, Warsa, Jakarta.